Melakukan sesuatu. Adipati Wanayasa. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Betapa kejamnya perempuan itu. Tenanglah kalian semua. Aku

Astagfirullahaladzim. Ya. Ya Allah. Tolong! Tolong aku! Bunda.
Kau bermimpi buruk.
Kalau semua istana ini.
Semua istana ini akan menjadi salju.
Aku terjebak dalam kubangan salju.
Dan aku tidak bisa berbuat apa apa lagi.
Semoga tidak terjadi apa-apa, Nak.
Semoga ini hanya sekedar mimpi.
Bukan isyarat buruk.
Ya Allah, hamba mohon ya Allah.
Lindungilah keluarga hamba.
Jauhkanlah dari keburukan.
Dan kejahatan setan.
Dan keselamatan kita semua.
Perlindungan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu hanyalah mimpi buruk.
Mimpi ini terlihat nyata.

supaya setiap setiap jawabannya
Aku

Bukannya tadi sedang terburu-buru?
Raden, apa yang bisa kami lakukan untuk Raden?
Rupanya Kian Santang.
Baru saja dari sini.
Aku akan membuat pertunjukan.
Untuk mereka semua.
Kau hantu dari mana?
Beraninya kau mencampuri urusanku.
Aku bukan hantu.
Tapi aku adalah orang yang akan menjadi junjunganmu.
Ada orang baru datang dan tidak aku kenal.
Tiba-tiba mengaku junjunganku.
Kalau kau memang bosan hidup.
Agar aku bisa menghabisimu.
Kau tidak punya pilihan.
Kau harus menjadi abdi setiaku.
Seharusnya kau yang berlutut di hadapanku.
Atau aku akan menghajarmu.
Lakukan saja bila kau bisa.
Aku melihat aura jahat pada diri kalian.
Aku sebenarnya bisa membunuh kalian sekaligus.
Tapi aku tidak akan melakukannya.